Kamis pagi sekitar 120 personel Satpol PP dibantu petugas penanganan prasarana dan sarana umum atau PPSU.
Membersihkan halaman Masjid Jakarta Islamic Center.
Pasca kebakaran pada Rabu sore kemarin, puing-puing dan kotoran sisa kebakaran masih berserakan di halaman masjid.
Lokasi yang terbakar saat ini kita masih belum bisa.
Nanti tunggu saatnya, kalau sudah diizinkan maka kami akan kembali turun.
Untuk membantu pihak daripada Jakarta Islamic Center ini untuk sama-sama kita membersihkan.
Truk kami sudah siap, ya, walaupun kemudian hari ini hasil pekerjaannya, sampah dan sebagainya yang mungkin masih bisa kita bersihkan, kita angkut semua.
Hingga Kamis siang, garis polisi masih terpasang di gedung masjid yang mengalami kebakaran.
Polisi juga masih melakukan penyelidikan terkait penyebab pasti kebakaran.
Karena itu, kegiatan peribadatan di masjid utama dialihkan ke gedung Convention Center.
Alhamdulillah, selain di lokasi masjid utama ini, kita punya ruang convention.
Cukup besar juga, bisa menampung sekitar 2.000 jamaah.
Jadi sementara ini direnovasi, diperbaiki untuk kegiatan ibadah dan segala macam, kita pindah ke convention center.
Ada sebelah selatan.
Yang ada kubahnya juga.
Jadi insya Allah semua kegiatan kajian, ibadah, Jumatan, insya Allah tetap terselenggara dengan baik.
Pihak pengelola belum bisa memperkirakan kerugian akibat kebakaran tersebut.
Belum diketahui juga perkiraan perbaikan masjid itu akan selesai.
Pada Rabu sore, Masjid Jakarta Islam Center Jakarta Utara mengalami kebakaran hebat.
Diduga kebakaran disebabkan kelalaian pekerja renovasi masjid.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini.